PHK ini berhubungan dengan diberhentikannya sejumlah layanan non-inti yang terdampak pandemi COVID-19.
Kevin Aluwi, co-CEO Gojek mengatakan, sebagian besar karyawan yang di PHK adalah yang bekerja di layanan GoLife dan GoFood Festival.
Hal ini dilakukan karena ada perubahan konsumen dengan menerapkan jaga jarak aman.
Meski demikian, Alwi menyebut karyawan yang di PHK mendapatkan pesangon dan asuransi kesehatan.
Terkait hal ini, Kementerian Ketenagakerjaan rencananya akan menemui pihak Gojek pada Kamis 25 Juni.
Dirjen Pembinaan Hubungan Industrial dan Jaminan Sosial Tenaga Kerja Kemenaker, Haiyani Rumondang menyebut,
Pihaknya ingin meminta penjelasan perusahaan yang melakukan PHK.
Kami sebagai pemerintah Kementerian Ketenagakerjaan tentu sangat peduli dengan permasalahan-permasalahan yang dihadapi oleh khususnya tentu pekerja.
Apalagi kalau sudah terdengar PHK. Artinya berita itu benar apa tidak, kemudian apa sebenarnya yang terjadi.
Sama seperti Gojek, Grab juga melakukan PHK dan menghentikan beberapa proyek non-esensial.
Grab melakukan PHK terhadap 360 pegawai.
Atau kurang dari 5% dari total karyawan.
Menurut pengamat ekonomi Indef, Bima Yudhistira, efisiensi besar-besaran ini adalah langkah startup untuk menyelamatkan bisnis mereka di tengah ketidakpastian pandemi.
Sebenarnya yang kita khawatirkan bahwa langkah PHK ini merupakan awalan ya.
Karena kita akan menghitung juga sampai seberapa kuat para startup-startup ini, terutama yang levelnya sudah unicorn, decacorn.
Ini mampu bisa survive sampai akhir semester 2
Yang kedua, memang ini jadi pelajaran penting bahwa aksi promo dan diskon yang dilakukan secara berlebihan itu sebenarnya tidak sehat juga.
Pandemi COVID-19 ini memaksa kedua startup itu memfokuskan layanan mereka pada divisi yang masih menghasilkan.
Seperti pesan antar makanan, transportasi roda 2 dan 4, serta dompet digital. Tim Liputan.